Presiden Joko Widodo meminta pemerintah daerah segera menyelesaikan sengkarut penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Masalah PPDB jangan sampai mengorbankan hak pendidikan anak-anak.
Hal tersebut disampaikan oleh Jokowi saat berada di Bengkulu.
Usai meresmikan Jalan Tol Bengkulu Taba Penanjung pada Kamis kemarin.
Ia menegaskan berbagai masalah di lapangan merupakan tanggung jawab kepala daerah.
Sebelumnya kasus PPDB mencuat usai sejumlah orang tua protes.
Anak mereka tidak diterima di sejumlah sekolah terdekat.
Bahkan adanya temuan alamat fiktif calon siswa. Yang penting diselesaikan baik-baik di lapangan. Anak-anak kita harus diberikan ruang yang seluas-luasnya untuk memiliki pendidikan yang baik dan setinggi-tingginya. Bahwa masalah kecil-kecil banyak di lapangan, itu persoalannya bupati, persoalannya wali kota, persoalannya gubernur. Jangan semua.